Dampak gelombang tinggi di pesisir selatan Jawa masih terus dirasakan.
Akibat nelayan berhenti melaut, pasokan ikan di pasar subuh Ciamis menipis.
Harga ikan pun naik dibanding harga biasanya.
Gelombang tinggi yang terjadi di pesisir selatan Jawa masih saja berdampak terhadap ketersediaan ikan laut.
Berbagai jenis ikan laut di pasar tradisional Subuh Ciamis, Jawa Barat kosong sejak 3 hari terakhir sehingga memicu kenaikan harga.
Pedagang kesulitan mendapat ikan kembung dan tongkol di tengah permintaan pasar yang tinggi.
Kalaupun ada, harganya bisa menembus angka Rp50.000 dari semula hanya Rp30.000 per kilogram.
Harga cumi kecil dan besar juga naik, rata-rata Rp10.000 per kilogram.
Harga cumi kecil naik dari Rp60.000 menjadi Rp70.000 per kilogram.
Adapun harga cumi besar naik menjadi Rp75.000 dari asalnya Rp65.000 per kilogram.
Harga udang galah juga naik.
Menjadi Rp100.000 dari sebelumnya hanya Rp90.000 per kilogram.
Akibat minimnya pasokan, ditambah kenaikan harga, pedagang kehilangan omset di atas 50%.
Pengaruhnya ikan jadi susah, barang-barang juga jadi langka.
Sekarang barang juga udah susah, nggak ada kirim.
Udah berapa lama sih Bu itu ada kelangkaan?
Udah ada semingguan.
Ada kenaikan ya dari sana?
Berapa persen itu?
ya sekitar sepuluh persen
Jenis ikan apa aja sih Bu yang sekarang lagi?
Susah gitu, Bu. Ya.
Kangkung, tongkol, udang, cumi juga sama, semuanya agak susah.
Sementara itu, konsumen harus putar otak untuk memenuhi kebutuhan ikan laut.
Selain membeli setengahnya, pasokan protein diganti dengan tempe dan tahu saja.
Jadi kita beli ikannya harganya setengah kilo aja. Nanti sama.
Sayuran yang lain atau sama tempe tahu gitu paling sekarang nyiasatinya.
Jadi dikurangi porsinya.
Porsinya dikurangi yang biasanya 1 kilo, biasanya beli.
Pedagang memprediksi harga ikan kembali normal jika nelayan sudah kembali melaut.
Deden Rahadian, Ciamis.